Pariwisata Bali yang mendunia memang kerap jadi perhatian banyak kalangan.
Baik hal positif maupun negatif.
Terbaru adalah kabar heboh dari website pariwisata asal Amerika Serikat bernama Fodor's Travel.
Di mana website tersebut merilis Bali sebagai salah satu daerah yang tidak layak dikunjungi pada 2020.
Dalam daftar tersebut, diungkapkan ada tiga pertimbangan untuk tidak mengunjungi Pulau Dewata.
Di antaranya masalah sampah, kelangkaan air bersih, hingga perilaku tidak sopan wisatawan.
Menanggapi hal tersebut, Gubernur Bali Wayan Koster menyebut apa yang disampaikan oleh media wisata asal negeri Paman Sam ini.
Sebagai kampanye negatif yang ditengarai dilakukan oleh negara pesaing dalam bidang pariwisata.
Ia pun mengaku meski masih ada catatan dan kekurangan.
Namun selama ini setiap tahun Bali selalu diputuskan oleh Forum Masyarakat Dunia sebagai destinasi wisata terbaik.
Menurut saya itu sih kampanye negatif yang mungkin dilakukan oleh pesaing kita.
Kalau apa yang diomongin.
Kan tidak seperti itu.
Sebenarnya Bali kan secara umum baik.
Strategi ke depan gimana Pak supaya citra Bali kembali naik?
Dalam waktu dekat saya akan kumpul dengan para pelaku pariwisata untuk mengidentifikasi sejumlah masalah.
Ada turis yang mulai mencuri, mulai mabuk, berantem, kemudian juga melanggar.
Seperti masuk ke tempat suci, duduk di tempat yang tidak semestinya.
Kemudian juga kenakalan-kenakalan yang kriminal lainnya itu.
Saya kira udah harus dikelola dengan baik.
Pemprov Bali juga berencana bertemu dan berdialog dengan seluruh pelaku pariwisata di Bali untuk membicarakan masalah ini.